Kota Solo kembali menggelar kegiatan Solo Keroncong Festival 2017.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, festival kali ini lebih menonjolkan keterlibatan anak muda sebagai generasi penerus keroncong.
Upaya ini untuk menepis anggapan bahwa keroncong hanya milik orang-orang tua.
Sudah menjadi agenda tahunan pemerintah Kota Solo dalam mengkampanyekan dan memajukan kesenian keroncong agar dikenal masyarakat luas.
Salah satunya melalui gelaran Solo Keroncong Festival atau SKF yang diadakan di Benteng Vastenburg, Solo.
Selama 2 hari, masyarakat Solo dihibur penampilan musisi keroncong dari berbagai daerah dan mancanegara.
9 grup orkes keroncong tampil secara bergantian.
Seperti Orkes Keroncong Pempek Kediri, Orkes Keroncong Rani Sinar Bandung, Orkes Keroncong SMK Sultan Ibrahim Johor Baru Malaysia,
Orkes Keroncong Marlabu Malang, dan Orkes Keroncong SKF 17.
Sejumlah musisi keroncong kondang juga turut hadir.
Seperti Maestro Keroncong Waljinah, Yati Pesek, Endah Laras, dan beberapa musisi keroncong lainnya.
Berbeda dengan tahun sebelumnya, Solo Keroncong Festival tahun ini menunjukkan semangat anak muda untuk memajukan musik keroncong.
Hal ini tercermin dari kehadiran penampil yang didominasi anak muda.
Salah satunya yang memukau adalah penampilan duet maestro keroncong Waljinah dan keroncong anak muda dari Bandung Rani.

Ini menghadirkan dua generasi yang berbeda namun menyatu dalam musik keroncong.
Ketemu Bu Waljinah ya, itu benar-benar perasaan yang nggak bisa diungkapkan.
Saking senengnya, seneng dan sangat terharu.
Sebenarnya pengen sekali meneteskan air mata di atas karena terharu.
Tapi harus menjaga juga agar mood dan lain-lain sebagainya tetap terjaga.
Jadi kalau misalkan ditanya soal kesan, itu kesan yang tidak bisa diungkapkan sama kata-kata.
Panitia SKF sengaja melibatkan kaula muda karena musik keroncong saat ini tidak hanya disukai orang tua.
Namun anak-anak muda pun banyak yang tertarik.
Solo Keroncong Festival tahun 2017 itu adalah kita fokuskan pada anak muda.
Jadi tema atau konsep daripada penampilan ini adalah Geliat Kawula Muda Wasis bernyanyi dan bermusik keroncong.
Selama ini belum ada satupun daerah yang mengklaim sebagai tempat cikal bakal musik keroncong.
Namun Solo sejak beberapa tahun terakhir menjadi pelopor musik keroncong.
Apalagi salah satu maestro musik keroncong yaitu Waljinah tinggal di Solo.
Jadi, tidak ada salahnya Solo Berani menyebut diri sebagai pionir dalam musik keroncong di Indonesia.